Tante percaya sama aku, Tan. Aku sama sekali nggak melakukan.
Hal itu. Tante, aku... Amira, Tante percaya sama kamu. Zahira juga percaya sama kamu.
Kita berdua sama-sama nggak yakin.
Kalau kamu yang mencelakai Zahira.
Tadi Mama udah cerita semuanya ke aku.
Aku juga bingung.
Kenapa pisau itu bisa ada di kamar kamu?
Kalau bukan kamu yang ngelakuin itu semua.
Jadi sekarang hapus air mata kamu ya.
Jangan sedih lagi.
Kalau ini air mata bahagia, Tante.
Karena aku senang banget Tante udah percaya sama aku.
Nggak tahu.
Kenapa rasanya berharga banget kepercayaan Tante buat aku.
Sekali lagi makasih, Tante.
Udah, kamu jangan nangis lagi ya.
Jelek tahu kalau nangis.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Sok-sokan ngegangguin.
sampai jumpa lagi
Jadi, Zahira kecelakaan saat berkuda dan masuk jurang.
Rasa anak itu pasti karena dosa-dosa bapaknya.
Karena dia anak seorang pembunuh.
Bukannya waktu itu ibu yang nggak percaya kalau Pak Prabu yang udah bunuh ayah.
Amira, ibu sudah tahu semuanya, Nak.
Ibu sudah tahu.
Kalau kamu masih nekat mau menjebloskan saya dan Prabu Wijaya ke penjara.
Saya bisa pastikan, saya bawa mayat anak kamu ke depan kaki kamu sekarang ini.
Anak buah bajingan itu suruh ibu tutup mulut.
Kalau ibu buka mulut, dia akan mencelakai kamu.
Allah itu maha adil, Amira.
Yang memberi peringatan kepada si bajingan itu dan membuat Zahira celaka.
Biar rasa dia, Amira.
biar rasa dia
Dasar pembunuh.
Ari, cukup, cukup, Teh, cukup.
Kamu tidak boleh nyukurin Zahira celaka terus karena Zahira itu anak Iksan.
Mas Wisnu bilang Zahira anaknya Mas Ihsan.
Aku nggak bilang begitu.
Mas Wisnu, tolong jelaskan pada Utari.
Sebenarnya ada apa ini?
Atau mungkin ada Mas Wisnu sembunyikan?
Atau mungkin Zahira anaknya Mas Iksan dengan...
Kasih tahu sama kita.
Apa yang Om tahu soal almarhum ayah sama Zahira, Om? Tolong.
Apa benar Zahira itu anak ayah?
Tolong jawab, Om Wisnu.
Bodohnya aku ini. Kenapa bisa keceplosan begitu?
Sekarang mereka berdua jadi salah sangka sama Iksan dan berpikir macam-macam.
Tari, Tari, tenang, tenang, tenang dulu, tenang dulu.
Kamu salah paham.
Kamu tahu sendiri, Iksan itu orangnya seperti apa.
Dia itu tidak mungkin melakukan hal terburuk pada kamu.
Mas Wisnu, tapi kenapa Mas Wisnu ngomong seperti
Aku tidak bermaksud untuk bicara seperti itu.
Zahira, anak Prabu, memang terluka.
Tapi aku rasa tidak sepantasnya kamu nyupirin seperti itu.
Apalagi anak kamu seumuran dengan dia.
Coba kamu bayangkan, kalau anak kamu sendiri yang celaka, terus ada orang lain yang nyukurin.
Kamu pasti merasa tidak enak, kan?
Lagi juga aku rasa Iksan pasti tidak akan setuju dengan sikap kamu yang seperti itu.
Mas Wisnu memang ada benarnya, Mas.
Tapi rasa sakit saya, Mas, rasa sakit hati saya terhadap Prabu.
Kalau saya ingat bagaimana kepergiannya Mas Iksan dengan cara tidak wajar.
Saya ingin sekali dia merasakan apa yang saya rasakan, Mas.
Bagaimana merasakan kehilangan orang yang sangat dicintai.
Tari, sudah.
Sebentar lagi kita bisa ketemu, Pa.
kalau masuk kamarnya bisa ketok dulu ya
Ya.
Maaf, Pa. Aku belum terbiasa Papa ada di sini.
Dan aku paling gak suka, Pa. Orang masuk kamar aku tanpa ketok.
Papa yang salah. Papa tidak ingat apa-apa.
Itu album foto kan?
Apa di situ ada foto keluarga kita?
Oh, bukan, Pak. Itu foto-foto aku sama teman-teman aku, Pak.
Itu ada foto gue sama papa lagi.
Kayaknya enakan kita ngobrol di luar kali.
Ayo, Pa.
Aku
pa sampas lah
minta pelanggan pakaiannya berharga dengan kamu
ini ottoknya kair pak